Warga Surabaya tak melewatkan kesempatan bertemu langsung dengan para pemain timnas.
Walaupun harus menunggu selama lebih dari 6 jam.
Sejumlah pengunjung mengaku bahkan sudah membeli tiket dan akan hadir di Stadion Gelora Bung Tomo pada 14 Juni.
Saat laga FIFA Matchday antara Indonesia melawan Palestina.
Bahwa arek-arek Surabaya itu juga mendukung timnas juga nggak separuh-separuh.
Bukan cuma Persebaya ya, tapi timnas juga.
Buktinya apa? Kalau Mas pribadi tidak separuh-separuh itu buktinya apa, Mas?
Alhamdulillah saya sudah dapat tiket dan kebetulan saya juga cek di tiket.com ya.
Apa namanya, itu sudah sold out, satu hari itu sudah sold out saya lihat.
Kalau saya rasa sih kayaknya kansnya besar ya kalau untuk Indonesia.
Karena selama ini kan kita juga pemainnya kalau dilihat sih ya bagus-bagus lah.
Bisa diperhitungkan kayak gitu.
Ya, ini kan laga persahabatan. Jadi sih bukan yang penting menang atau kalahnya.
Tapi menyambung hubungan dari kedua negara tadi sih.
Yang ditunggu pun tiba. Barisan pemain timnas dan para pelatih hadir di atas panggung. 20.
Pemain diperkenalkan manajer timnas Sumarji.
Di antaranya, tiga pemain naturalisasi teranyar, ada Sandy Walsh, Ivar Jenner, dan Rafael Struick.
Warga Surabaya yang datang mengaku bangga karena banyak pemain asal Surabaya yang menjadi punggawa timnas.
Ada wonderkid Marselino Ferdinand yang kini berkarir di Belgia.
Ada pula Rahmat Irianto dan Rizky Ridho, serta kiper Persebaya, Ernando Ari.
Manajer Timnas Indonesia Sumarji mengatakan.
Kecuali Sandy Walsh, seluruh pemain dalam kondisi bugar.
Sedangkan 6 pemain yang belum bergabung.
Seperti dua bersaudara.
Yakob dan Yance Sayuri asal PSM.
Sumarji mengaku tidak ada masalah.
Kita memang dengan 6 pemain yang belum datang.
Kita sudah persiapkan opsi-opsinya.
Tetapi kalau lihat
Pemain yang 6 yang belum datang.
Ini adalah pemain yang memang ada kompetisi di klubnya.
Contoh kayak misalkan PSM.
Jadi nggak ada masalah gitu.
Di ujung acara, pengunjung yang beruntung mendapatkan tanda tangan pemain timnas Indonesia.
Sebelumnya, diperkenalkan pula sejumlah pemain timnas Palestina.
Para pemain Palestina berterima kasih atas sambutan hangat warga Indonesia.
Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.